Informasi menarik lainnya, Saudara, penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana secara resmi membuka Spekta Jateng Pingpong 2024 di Semarang, Jawa Tengah.
Selain diikuti ribuan peserta, ajang ini juga diikuti atlet pingpong dari ASEAN seperti Malaysia, Filipina, dan Thailand.
Bertempat di Gor Jatidiri, Semarang, gelaran Sport Tourism Event Spekta Jateng Pingpong 2024 disambut mendapat respon positif baik pemain maupun warga yang menonton.
Tak kurang 1.000 lebih atlet dari berbagai wilayah baik dari tanah air maupun mancanegara seperti Malaysia, Filipina, dan Vietnam ambil bagian dalam 12 nomor yang dipertandingkan dengan total hadiah ratusan juta rupiah.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana yang membuka langsung acara itu mengungkapkan.
Saat ini, Pemprov Jawa Tengah mengencarkan sport tourism, pasalnya banyak manfaat dari berbagai penyelenggaraan ajang olahraga mulai dari menumbuhkan kecintaan terhadap olahraga.
Meningkatkan perekonomian, dan sebagai media penjaringan atlet-atlet yang berbakat.
Bangkit kembali Jawa Tengah untuk sport tourism itu.
Olahraganya juga kita harapkan masalah wisata. Wisata kita tumbuhkan kembali. Juga masalah UKM. Artinya
Pertumbuhan ekonomi juga akan tumbuh.
Dalam kesempatan gelaran Jateng Spekta Jawa Tengah Pingpong 2022.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana juga turut ambil bagian pada pertandingan eksebisi.
Berpasangan dengan atlet tenis meja Jawa Tengah Yon Mardiono.
Melawan pasangan pelawak nasional Bedu dan Abdel.
Dan dimenangkan PJ Gubernur Jawa Tengah Danyon Mardiono 2-1.
Danang Prakosa, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.